Terima kasih Anda kembali bersama kami di Kompas Malam.
Saudara, perjalanan Timnas U23 Indonesia dimulai hari ini.
Garuda Muda dihadapkan dengan lawan yang berat, yaitu tuan rumah Qatar.
Meski berat di atas kertas, namun kepercayaan diri tim asuhan Shin Tae-yong tinggi jelang laga perdana.
Tampil sebagai debutan, Timnas Indonesia memang berangkat dengan target yang cukup tinggi, yaitu lolos ke 8 besar.